Kita ke informasi lainnya, warga desa Lakarinta, Kabupaten Muna mengantar Randi ke tempat peristirahatan terakhir di tempat pemakaman umum desa setempat pada Jumat hari ini.
Ratusan warga Lakarinta, Kabupaten Muna mengikuti prosesi pemakaman Rani, mahasiswa Fakultas Perikanan Universitas Haluoleo yang meninggal dunia akibat terkena peluru tajam saat berunjuk rasa di kantor DPRD Sulawesi Tenggara maksud kami, pada Kamis yang lalu.
Sebelum jenazah Randi diantar ke TPU, tokoh masyarakat menobatkan Randi sebagai pahlawan.
Randi dinilai pantas mendapatkan gelar pahlawan karena telah memperjuangkan aspirasi rakyat dengan mengorbankan jiwa dan raga.
Randi terkena peluru tajam pada bagian bawah ketiak kiri hingga menembus dada bagian kanan.
Meski sempat dilarikan ke rumah sakit, Korem nyawanya tidak tertolong.
Yang ditinggalkan anak ini atau almarhum ini adalah merupakan.